Mabes TNI kembali memberangkatkan bantuan menuju Lombok Timur NTB.
Untuk membantu melakukan evakuasi wisatawan asing.
Yang terjebak tanah longsor di Gunung Rinjani.

Dua pesawat Hercules dari Lanut Halim Perdana Kusuma, Jakarta Timur.
Senin pagi 30 Juli.
Sejumlah perlengkapan mulai dari alat komunikasi, solar cell,
Kendaraan dan genset hingga obat-obatan turut dibawa.
Tim bantuan dari TNI dikirim sehari setelah gempa dengan magnitudo 6,5.
Yang mengguncang Lombok Timur minggu kemarin.
Tim yang diberangkatkan dilepas oleh Asisten Operasi Panglima TNI.
Maijen TNI Lodewijk Pusung di Lanut Halim Perdana Kusuma.
Menurut Ludwig, logistik, obat-obatan, dan sejumlah peralatan dibutuhkan.
Untuk menolong masyarakat yang terjebak di kawasan Gunung Rinjani.

Orang sekarang sudah mulai mereka evakuasi.
Dan dicarikan jalan alternatif untuk turun dari Gunung Rinjani.
Masih ada 76 orang yang saat ini mencari jalan sendiri.
Namun sudah bisa dipantau dan mereka kembali lagi ke tempat mereka menginap semalam.
Pasukan yang akan saya kirim ini tugasnya yang pertama mendrop logistik.
Kemudian dia akan menggunakan semua alat peralatan yang ada.
Untuk bisa mengevakuasi masyarakat atau turis yang tersisa.